Pangeran yang Setia.
Dahulu kala, hiduplah seorang raja yang dikenal memiliki reputasi baik dan juga tampan.
Pada suatu hari pangeran berburu. Tiba-tiba dari semak belukar muncul seekor rusa emas.
Pangeran yang heran memerintahkan mereka membentuk lingkaran.
Biarkan aku pergi.
Yang mengejutkan mereka, makhluk itu memiliki suara manusia.
Akan kuberi harta yang tak terhitung jumlahnya.
Aku sudah memiliki banyak kekayaan, tapi aku tidak memiliki rusa emas.
Maka aku akan memberimu lebih banyak harta.
Dan apakah itu?
Aku akan memberimu tumpangan di punggungku seperti tidak ada manusia.
Yang pernah menungganginya.
Rusa yang berkilauan itu bangkit.
Selama 7 hari 7 malam, rusa itu membawa pangeran ke seluruh dunia.
Pada malam hari pada hari ketujuh, rusa itu menyentuh bumi sekali lagi dan langsung.
Pangeran Bahramgor mengusap matanya.
Bertanya dengan bingung.
Tetapi dia belum pernah berada di negara yang aneh sebelumnya.
Bagaimana kau bisa ke sini dan apa yang kau cari, anak muda?
Aku mengendarai rusa emas.
Dia meninggalkanku di sini di negara aneh ini dan kemudian dia hilang.
Kau berada di tanah iblis.
Yang hidupnya kau selamatkan ketika aku di bumi dalam bentuk rusa emas.
Itu adalah kau?
Ikutlah denganku, anak muda.
Iblis Jasdrul membawa pangeran ke rumahnya.
Jasdrul memberinya 100 kunci.
Ini untuk apa?
Ini adalah kunci ke banyak istana dan kebunku.
Hibur dirimu, dan di suatu tempat kau mungkin menemukan harta yang layak untuk disimpan.
Jadi setiap hari, Pangeran Bahram Gor membuka istana dan taman baru.
Berkali-kali ia menemukan kekayaan melebihi segala yang diinginkan hati.
Ketika dia mencapai istana ke-100.
Itu adalah gubuk yang penuh dengan ular beracun dan juga serangga.
Tapi taman tempatnya berdiri sejauh ini yang paling megah dari semua taman yang ada.
Sang pangeran terpesona, berkeliaran 7 mil ke arah sini dan 7 mil ke arah sana.
Sementara dia tidur, putri peri Sahpasan yang mengambil bentuk seekor merpati kebetulan terbang di atas taman.
Melihat pangeran muda yang tampan dan rupawan.
Peri itu turun ke bumi dengan takjub melihat pemandangan yang sangat indah.
Tidak lama setelah mereka bertemu, mereka jatuh cinta.
Maka mereka sepakat untuk menikah tanpa penundaan.
Namun, pangeran mengira ia harus berkonsultasi dengan tuan rumahnya, sang iblis.
Jasdrul melihat ini adalah negerinya.
Aku telah menemukan seorang putri untuk dinikahi.
Untuk menyenangkan pemuda itu.
Pangeran Bahramgor dan Putri Perisahpasan menikah dan hidup sangat bahagia.
Tetapi pikiran tentang rumah yang dia tinggalkan kembali ke pangeran.
Dan dia mulai memikirkan ayah dan ibunya dengan penuh kerinduan.
Apa yang membuatmu sedih, pangeran?
Dia merasa harus membicarakan kepada sang putri, istri barunya.
Dia menghela nafas panjang serta menolak makan malamnya.
Sampai dia menjadi sangat pucat dan juga kurus.
Kau harus makan.
Kau membuang buang makanan.
Aku tidak peduli.
Iblis Jasdrul biasanya duduk setiap malam di kamar kecil di bawah pangeran dan putri.
Untuk mendengarkan mereka memastikan bahwa mereka bahagia.
Dia bertanya pada Pangeran Bahramgor apa penyebab dia begitu pucat dan sering mengeluh.
Oh, iblis yang baik.
Pangeran muda yang ramah lebih baik mati karena kesedihan.
Daripada melakukan kekasaran dengan memberitahu tuan rumahnya bahwa ia ingin pergi.
Biarkan aku bertemu ayah dan ibuku.
Biarkan aku dan putriku pergi, atau aku pasti akan mati.
Awalnya iblis itu menolak.
Tapi akhirnya dia mengasihani pangeran.
Namun, kau harus segera kembali ke sini ke negeri iblis.
Duniamu telah berubah sejak kau meninggalkannya, dan kau akan mengalami kesulitan.
Bawalah rambut ini bersamamu.
Saat kau membutuhkan bantuanku, bakar saja.
Dan aku akan segera datang untuk membantu.
Untukmu.
Maaf, aku tidak punya apa-apa.
Oh ya ampun, aku tidak percaya itu kau.
Oh pangeranku, dari mana saja kau?
Aku dibawa ke negeri asing, di mana aku bertemu dengan putri cantik ini.
Apa yang terjadi dengan kotaku?
Di mana ayah dan ibu?
Maaf, pangeranku, mereka sudah tiada.
Tidak, itu tidak mungkin.
Aku sangat menyesal.
Memang, ayah dan ibunya sama-sama meninggal.
Seorang perampas kekuasaan telah mengambil alih tahta dan memberi harga pada kepala Pangeran Bahramgor kalau ia kembali.
Pemburu setuju untuk membiarkan pasangan muda itu tinggal di loteng rumahnya.
Ibuku yang tua ini buta, dia tidak akan pernah melihat kau datang dan pergi.
Dan kau dapat membantu aku berburu, seperti dahulu aku membantumu.
Jadi mereka bersembunyi di rumah si pemburu.
Di suatu hari, ketika pangeran berburu, Putri Sahpasan mengambil kesempatan mencuci rambut emasnya yang sangat indah.
Rambutnya yang panjang tergantung di lehernya dan turun ke pergelangan kakinya seperti.
Dan ketika dia telah mencuci dan menyisirnya, dia mengatur jendela terbuka agar angin pagi yang segar bisa bertiup dan mengeringkan rambutnya.
Tepat pada saat itu, kepala polisi kota kebetulan lewat.
Dia melihat putri yang cantik dengan rambut emasnya yang berkilau.
Dia begitu tersentuh saat melihat bahwa dia jatuh langsung dari kudanya dan masuk ke selokan.
Sang kepala tidak pernah berhenti mengoceh tentang peri cantik dengan rambut emas di rumah pemburu itu.
Kisah ini menemukan jalan ke telinga raja.
Jadi dia mengirim tentara ke rumah pemburu.
Tapi nenek itu buta.
Tidak tahu apa yang mereka bicarakan.
Tidak ada yang tinggal di sini.
Tidak ada wanita.
Cantik.
Tidak ada yang jelek, hanya aku dan anakku.
Tapi pergilah ke loteng dan cari sendiri kalau memang perlu.
Menggunakan pisau, sang putri memotong lubang di atap kayu.
Kemudian dengan mengambil bentuk seekor merpati, dia terbang keluar.
Sehingga ketika tentara masuk, mereka tidak menemukan siapa pun.
Sang putri sangat tertekan karena harus meninggalkan pangeran mudanya yang tampan.
Ketika dia terbang melewati nenek tua yang buta dan dia bisikan di telinganya.
Aku akan pergi ke rumah ayahku di pegunungan Jamrud.
Mereka kecewa karena ternyata menemukan loteng itu kosong.
Dan nenek tua yang buta itu tidak bisa menceritakan banyak hal kepadanya.
Selain suara misterius yang didengarnya tadi.
Pergi ke rumah ayahku di pegunungan Zamrud.
Itu yang aku dengar.
Awalnya dia agak terhibur.
Tapi ketika dia merenungkan bahwa dia tidak tahu di mana Gunung Zamrud berada.
Dia menjadi sangat sedih.
Dia menolak untuk makan dan akan menangis untuk istrinya setiap hari.
Akhirnya, dia ingat rambut ajaib itu dan melemparkannya ke dalam api.
Pangeranku, apa yang bisa aku lakukan untukmu?
Tunjukkan padaku jalan menuju pegunungan Zamrud.
Kau tidak akan pernah mencapainya hidup-hidup.
Dibimbing olehku, lupakan semua yang telah berlalu dan mulailah hidup baru.
Aku memiliki satu kehidupan, dan itu hilang jika aku kehilangan putriku.
Jika aku harus mati, biarkan aku mati mencarinya.
Tersentuh oleh pangeran muda, Jasjrul berjanji untuk membantunya sejauh mungkin.
Kembali ke tanah iblis, dia memberinya tongkat sihir dan membawanya ke rumah iblis Nanak Chan.
Kau akan bertemu dengan banyak bahaya, tetapi simpan tongkat ajaib di tanganmu siang dan malam.
Dan tidak ada yang akan membahayakanmu.
Hanya itu yang bisa aku lakukan untukmu.
Tapi Nanak Chan, kakak laki-lakiku, dapat membantumu lebih jauh.
Dia memegang tongkat sihir di tangan.

tidak ada yang bisa aku lakukan untukmu

Akhirnya dia tiba di rumah iblis Nanak Chan.
Iblis baru saja bangun dari tidur 12 tahunnya.
Jadi dia sangat lapar.
Dan pada pandangan pertama pangeran, mulutnya berair.
Apa yang bisa aku bantu?
Ketika iblis Nanak Chan telah mendengar keseluruhan cerita, dia menggelengkan kepalanya.
Kau tidak akan pernah mencapai pegunungan Zamrud.
Dibimbing olehku, lupakan semua yang telah berlalu dan mulailah hidup baru.
Aku hanya memiliki satu kehidupan dan itu akan hilang jika aku kehilangan putriku tersayang.
Jika aku harus mati, biarkan aku mati mencarinya.
Jawaban ini menyentuh Nanak Chan.
Jadi dia memberi pangeran yang setia sekotak bubuk antimoni.
Dan memintanya bepergian melalui tanah iblis.
Sampai dia tiba di rumah iblis besar, Safet.
Safed adalah kakak tertuaku.
Jika ada yang bisa melakukan apa yang kau inginkan, dialah orangnya.
Jika kau membutuhkan sesuatu, gosok ini ke matamu.
Dan apa pun yang kau inginkan dekat akan dekat.
Tetapi apa pun yang kau inginkan jauh akan jauh.
Ketika pangeran menunjukkan tongkat sihir kepada iblis itu.
Bedak dan mendengar.
Keseluruhan cerita, Safet menggelengkan kepalanya.
Kau tidak akan pernah sampai di pegunungan Zamrud.
Dibimbing olehku, lupakan semua yang telah berlalu.
Dan mulailah hidup baru.
Aku hanya memiliki satu kehidupan.
Dan itu akan hilang jika aku kehilangan putri tersayangku.
Jika aku harus mati, biarkan aku mati mencarinya.
Kau berani, aku harus melakukan yang terbaik untukmu.
Setiap kali kau mengenakannya, kau akan menjadi tidak terlihat.
Jalanlah terus ke utara.
Dan setelah beberapa saat, di kejauhan.
Kau akan melihat pegunungan Zamrud.
Kemudian taruh bedak di matamu.
Dan berharap gunung itu dekat.
Itu adalah bukit yang ajaib.
Dan semakin jauh kau mendaki, semakin tinggi ia tumbuh.
Di puncak terletak kota Zamrud.
Masuk diam-diam dengan topimu yang tak terlihat.
Tetap saja dia tidak bisa menemukannya.
Faktanya, ayah Putri Sapasan telah mengurungnya di dalam 7 penjara.
Karena takut kalau dia akan terbang lagi.
Menjadi ayahnya, dia khawatir kalau sang putri akan melarikan diri kembali ke bumi.
Dan ke pangeran mudanya yang tampan.
Jika suamimu mendatangimu dengan keadaan sehat.
Tapi kau tidak boleh kembali padanya.
Jadi putri yang malang menangis sepanjang hari.
Karena bagaimana mungkin manusia fana bisa mencapai Gunung Zamrud?
Saat melihat sang putri.
Dia hampir tidak bisa menahan diri untuk menyapa sang putri.
Tapi mengingat bahwa dia tidak terlihat.
Dia menunggu sampai pelayan pergi.
Mengunci semua tujuh penjara satu persatu.
Dia pikir dia pasti sedang bermimpi.
Tapi ketika keseluruhan telah lenyap.
Dia menjadi yakin dengan seseorang yang berada di kamar dengannya.
Siapa yang makan di piring yang sama?
Ah, pangeranku yang tampan.
Pelayan di hari berikutnya tercengang ketika dia menemukan pangeran muda itu duduk di samping sang putri.
Sang raja, setelah mendengar keseluruhan cerita,
Sangat senang dengan keberanian Pangeran Bahramgor.
Dan memerintahkan sang putri untuk dibebaskan.
Suaminya telah menemukan jalan untuk menemuinya.
Raja menunjuk pangeran untuk menjadi pewarisnya.
Pangeran Bahramgor yang setia dan sang putri yang cantik.
Hidup bahagia selamanya di kerajaan Jamrud.